Ketampar rasanya pipi gue.
Seringkali kita pamer-pamer harta.
Seringkali kita pamer uang.
Banda apa aja deh.
Seakan-akan kita orang paling.
Saya masuk dulu.
Ratusan kali lebih banyak.
Daripada duit yang abang kasih.
Mana ada marbot punya duit sebanyak itu.
Pak Iwan itu bukan marbot.
Terus apa?
Tapi yang punya masjid ini.
Pak Haji Insinyur Iwan itu.
Memang senang beres-beres masjidnya.
Tidak malu melakukan pekerjaan marbot.
Pak Haji Iwan itu.
Sangat rendah hati.
Sotau banget.
Saya itu marbot.
Oh, serius, Kang?
Secara nggak sadar.
Kita itu udah salah sangka sama orang.
Udah ngerendahin orang yang di dalam nih.
Abang yang di dalam.
Gue cuma mau minta maaf ke dalam.
Lo mau ikut apa kagak?
Kalau kagak mau nyusul atau mikir-mikir dulu.
Gue duluan ya.
gak ada salahnya gitu
Orang stres, orang stres.
nggak ada stress
Daripada main aja lu.
Mar.
Pak Haji.
Kok gue inget Tommy terus ya?
Semoga dia udah mau berubah di perjalanannya deh.
Kalau dia adalah takdirmu.
Dia pasti akan kembali padamu.
Dan kalau tidak,
Berarti dia bukan takdirmu.
Yan, akhir-akhir ini saya sering gelisah. Kenapa ya?
Kalau kamu merasa gelisah, perbanyaklah berzikir.
Karena hanya dengan mengingat Allah, hati kamu akan merasa tenang.
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama Ovi.
Entah kamu bisa ketemu lagi atau tidak.
Bu, boleh nggak nanti Uyun tidur berdua sama ibu?
Alhamdulillah ya, April kelihatannya semakin sayang sama Uyun.
Iya, nggak apa-apa.
Ini bukan salah kalian. Kalian kan tidak tahu.
Kang Haji Insinyur Iwan. Ini punten pisan ya.
Iya, ya kita itu kan sesama muslim harus saling tolong menolong, betul kan?
Udah bang, kita pamit dulu ya. Bukannya nggak sopan nih.
Bang Haji Iwan.
Pamit dulu ya, makasih ya.
Bang Iwan orangnya beda banget.
Gak taunya tuh orang.
Tajir modar.
Tapi yang bikin gue salut, kagak ada pamer-pamernya.
Lagi terus, terus.
Gak usah pakai nyindir-nyindir gua.
Elah, siapa yang nyindir?
Ketampar rasanya pipi gue.
Seringkali kita pamer-pamer harta.
Seringkali kita pamer uang.
Mobil, rumah, banda apa aja deh.
Seakan-akan kita orang paling kaya sedunia.
Dan sering kali kita juga lupa dan gak sadar.
Kalau apa yang kita punya sebenarnya milik Allah.
Kalau Allah mau.
Sadetik habis banda kita diembat balik sama Allah.
Ngantuk gua ngantuk, ngantuk.
Lu mau di hotel ya?
Yang lagi galau cinta sama Patin.
Orang paling stres dunia, gara-gara takut mati.
Tapi rasa-rasanya mereka asik-asik aja tuh tidur di pinggir jalan dan.
Emang apa bedanya tidur di pinggir jalan sama di hotel, Tom?
Mimpinya ya begitu-gitu aja.
Kalau lagi mimpi enak ya mimpi enak.
Ya Pi, ya Pi, lu stres kan?
Ya udah, satu piring pakai ayam.
Yang tiga piring nih buat dia nih.
Pakai telur balado.
Sebentar ya, Bang, ya.
Lu sekate-kate bibir lu kalau mesennya.
Apa tadi pesen?
Itu telur telur apa?
Ayam, telur ayam.
Kalau makan ayam ya ayam semua.
Kalau telur, telur semua.
Biar kompakan.
Mulut lu bukan kandang ayam.
Ya udah kalau gitu.
Telur aja semuanya.
Ya.
nah gitu kan adil